Keliling rawa bebek naik odong-odong.
Es dawet segar bugar.
Eh, Mas Pur, ada apa?
Pengennya juga begitu, Pak.
Pak Sopian, uangnya.
Maaf, Kang, saya nggak ada uang buat dipinjamkan.
Siapa yang mau pinjam uang, Pak?
Ibu lagi apa?
Ibu lagi bikin kata-kata buat promosi rendangnya ibu.
Buat bikin brosur.
Buat dibagi-bagiin ke calon pelanggannya ibu nanti.
Bu, sebelum promosi.
Ibu harus punya nama dulu untuk bisnis ibu.
Sudah Ibu pikirkan kok.
Rendang Nurmala.
Rendang tiada duanya.
Enak, gurih, dan nikmat.
Dua gelas 10.000.
Mau ke rumah Ineke.
Jangan terlalu semangat ngejar cewek, cuy.
Nanti kamu bunuh diri season 2 loh.
Jangan marah dong, cuy.
Lu mau bikin perut gue kembung?
Ada cupu lagi galau.
Minum es dawet dua gelas jadi semangat lagi.
Kayak baru dicas.
Cekat, cekat, cekat, cekakak.
Misalnya nih, kalau target penjualan nggak kecapai, gimana ya?
Maksudnya efeknya, Jak?
Kalau sales yang tidak mencapai target,
Kamu kenapa, Jok?
Es dawet segar bugar.
Kamu nggak manggal di pangkalan?
Enggak cuy, sepi.
Ojek aja yang sepi.
Katanya bapak kamu datang ya?
Kok nggak diajak jalan-jalan?
Saya sih pengennya gitu.
Jalan-jalan kan gak harus mahal.
Jalan-jalannya ke mana ya, John?
Keliling Rawa Bebek naik odong-odong.
Es dawet segar bugar.
Eh, Mas Pur, ada apa?
Cuman pengen denger suara kamu aja.
Aduh, Mas Pur bisa aja.
Lagi benerin keran kamar mandi yang bocor.
Gue bantuin ya.
Gak usah, udah dibenerin sama Kang Amin.
Neng Ineke, ini saya baru udah beli kerannya.
Mau dipasang sekarang?
Mas Pur mau bantuin?
Udah saya aja sendiri.
Kasian Kang Pur, ntar ngerepotin.
Ya kan, Kang Pur?
Mai. Ya. Emang nggak ada ya dari kantor pelatihan buat sales baru kayak saya?
Pelatihan itu biayanya cukup besar, Jack. Sedangkan kondisi kantor keuangannya lagi kurang sehat. Nah, makanya seluruh sales diminta untuk kerja keras.
Oh gitu ya?
Pak, kita jalan-jalan ke Monas yuk.
Emang di sana ada apa, Tis?
Ya, ada Monas, ada taman, terus ada orang-orang.
Alah, nggak usah lah kalau cuma itu aja mah.
Tis, masih ingat nggak? Bapak pernah bilang, jangan buang-buang waktu dan tenaga.
Ingat, Pak. Tapi bukannya itu teh kata abahnya Bapak, bukan kata Bapak.
Ele, ele, itu mah kata-kata bapak tuh.
Tis, kamu gak suka ya Bapak datang ke Jakarta?
Suka atuh, Pak.
Kalau suka, kenapa tuh dari kemarin kamu kelihatannya nggak bahagia?
Nanti seneng, Pak. Kan Bapak baru pertama kali datang ke Jakarta.
Kamu jangan bohong, Tis. Kata abahnya bapak juga, sekali lancung bohong ke ujian.
Maaf, Pak, bukannya sekali lancung bohong ke ujian.
Tapi sekali lancung ke ujian.
Tis, kalau kamu mau protes jangan ke bapak.
Tuh langsung ke almarhum Abah.
Maafin Bapak ya. Bapak sudah ngerepotin kamu.

dia sebetulnya baru untuk diajak ke bapak benar benarounded lihat
atau tekossip muka didmat truk pake kain pegi

Mas.
Nih brosurnya boleh dilihat dulu.
Saya juga punya, Mas.
Ternyata Mas sales juga.
Kenapa nggak bilang dari tadi?
Saya cabut dulu ya.
Sudah jadi, Pak?
Bapak mau ke mana?
Tugas Bapak bikin dan memperbanyak selebaran kan udah selesai.
Sekarang Bapak mau masuk.
Jangan dulu, Pak.
Mumpung bapak masih di luar.
Mau nggak Bapak sekalian?
Tempelin selebaran-selebaran ini.
Di dinding-dinding atau di tiang-tiang listrik dekat rumah.
Yang dekat rumah aja kan?
Nanti kalau yang dekat rumah sudah selesai.
Bapak pindah ke tempat yang jauh.